Anggota TNI pelaku penggerudukan ke Polrestabes Medan hari ini dibawa ke markas Puspom TNI di Jakarta.
Sementara 13 anggota lainnya masih diperiksa di Pomdam di Medan.
Sebelumnya pelaku Mayor Dedi Hasibuan sempat diperiksa dan ditahan di Pomda Medan.
Namun hari Rabu ini dibawa ke Puspom TNI Jakarta untuk pendalaman lebih lanjut.
Pendalaman dilakukan untuk menurut akar masalah serta untuk mengetahui keterlibatan pelaku penggerebekan lainnya.
Pada Sabtu lalu, Mayor Deddy Hasibuan bersama 40 anggota TNI lainnya mendatangi kantor Polrestabes Medan.
Mayor Dedi yang mengaku kuasa hukum tersangka ARH meminta kliennya ditangguhkan penahanan.
Pasca kejadian, polisi militer memeriksa Mayor Dedi dan 13 anggota TNI yang diduga terlibat dalam kedudukan tersebut.
pertanyaan dari puspom tni adalah apakah anggota puspom tni akan diperiksa di pondam medan